Di jam kerja. Terus gue juga yakin kok ini pasti makanan sisa jualan kan.
Lo ngapain masih di situ?
Oh ya? Terus lo tau dari mana gue lagi galau?
Kali. Biasanya orang galau kan suka menyender di dinding.
Nggak usah nungguin jawaban dari orang lain.
Karena gue yakin kok kata hati lo pasti yang terbaik.
Ya kalau lo malah ragu, nanti yang ada semuanya jadi kacau.
Usus goreng itu perhatian dan peduli banget sama gue.
Di saat kayak gini tetep aja lo ngeselin.
Tapi gue doain semoga masalah lo bisa cepat selesai ya, batu bata.
Gue sendiri capek banget diancam kiri kanan.
Ada apa sebenarnya, Bu Nawang?
ada apa sebenarnya bunawang
Pak Regar tahu dong apa yang buat saya sesedih ini, Pak.
Tapi kenapa Pak Regar masih bohong ke saya?
Harusnya Pak Regar tuh kasih tahu apa yang menimpa Putri ke saya.
Let me explain, biar saya jelaskan.
Awalnya tuh saya.
Pak Regar, Pak Regar udah tahu kan kalau beasiswanya Putri dicabut.
Pak Regar udah mendukung Putri untuk bohong.
Dan nutupin semua ini dari saya kan, Pak?
Pak Regar, harusnya waktu Pak Regar tahu kalau Putri beasiswanya dicabut,
Pak Regar itu nasehatin Putri untuk jujur ke saya, Pak.
Saya kecewa sama Pak Regar.
Gue masih galau.
Gue turutin kemauan daddy-nya Mel.
Apa enggak ya?
Dari tadi gue belum sempet makan.
Sekarang perut gue jadi perih.
Gue boleh minta tolong gak?
Boleh, minta tolong apa?
Lo disuruh ke belakang tuh.
Udah, samperin aja dulu.
Perut gue bunyi terus lagi.
Katanya dia nyariin gue di belakang.
terima kasih ya sus goreng
lo perhatian banget
udah buruan makan
ya iyalah sekarang

ayo malah dimarahin siapa pilih
bener juga sih
makasih ya sus goreng
Kok Pak Billy lewat gitu aja?
Ya terus lo maunya gimana?
Pak Billy harus teriak-teriak gitu sama lo.
Ya nggak gitu juga, usus goreng.
Tapi kan gue yakin kok.
Ya ini kan masih jam kerja.
Pak Billy kan gak suka kalau ada karyawan.
Yang makan di jam kerja.
Terus gue juga.
Terus gue juga yakin kok.
Ini pasti makanan sisa jualan kan?
Gue tuh beli.
Khusus buat lo.
Sisa jualan kali di restoran ini.
Lagian Pak Billy juga gak sejahat itu kali.
Lo serius beli ini usus goreng?
Kita masih punya kerjaan banyak banget.
Oke.
nunggu sus goreng
nunggu sus goreng
Di sore hari.
Usus goreng.
Biru, sebiru hati.
nunggu sus goreng
Makasih ya, usus goreng.
Lo udah ngomong berkali-kali.
Makasih ya usus goreng.
Pokoknya gue akan semangat kerja buat lo, usus goreng.